Pemerintah Provinsi DKI Jakarta resmi menghentikan uji coba kegiatan pembelajaran tatap muka di sejumlah sekolah di Jakarta.
Ditemui di Gedung Balai Kota DKI Jakarta Kamis malam, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku akan melakukan evaluasi kembali terkait pelaksanaan pembelajaran tatap muka di tengah tingginya angka penularan COVID-19 di Jakarta.
Meski telah menghentikan uji coba kegiatan pembelajaran tatap muka, kegiatan live music serta tempat wisata kemungkinan masih dapat berlangsung.
Kendati begitu, Pemprov DKI Jakarta menyebut jika semua kegiatan tersebut masih dalam proses pengkajian. Uji cobanya di
Berhentikan sementara, nanti kita akan lihat, kita akan evaluasi ya. Tapi terkait live musiknya Pak, masih terus dilanjutkan atau tidak? Live musik? Iya. Semua dalam proses pengkajian ya, apalagi Tempat wisata masih berlangsung, nanti kita akan lihat ya. Ada desakan tempat wisata.